Belakangan sempat beredar video di media sosial yang menyebut bahaya minum setelah makan bisa memicu asam lambung, gangguan pencernaan, hingga terganggunya penyerapan nutrisi makanan.
Video ini pun menuai bantahan dari sejumlah praktisi dan ahli.
Bahkan Kominfo telah menyatakan informasi dalam video ini adalah hoax alias berita bohong.
Namun sebelumnya video itu sempat ditonton lebih dari 3 juta kali dan mendapat like hingga 80 ribu.
Lalu sebenarnya bagaimana sih kebiasaan orang-orang minum saat makan?
Kalau saya sih mesti minum ya, karena udah kebiasaan dari kecil juga gitu.
Terus rasanya kalau udah habis makan tuh minum tuh kayak ya udah bersih semuanya gitu. Jadi kayak udah penutupnya minum.
Kecuali kalau misalnya kayak makan pedes terus kepedesan tuh saya minum.
Terus habis itu saya lanjutin makan lagi.
Kalau aku habis makan semua baru minum.
Karena kalau kita udah minum di tengah itu biasanya suka kenyang.
Jadi lebih cepat kenyang.
Saya minum setiap saat.
Kadang-kadang lagi makan kita berasa seret, haus, atau kepedesan ya kita minum.
Justru saya membiasakan sebelum mulai makan saya minum air putih dulu.
Kemudian kalau di tengah-tengah makan pasti harus ada minum juga.
Dan setelahnya udah pasti minum juga.
Jawabannya beragam ya.
Ada yang minum selesai makan, ada juga yang minum di sela-sela makan.
Kalau saya sih tergantung keperluan.
Kadang-kadang saya minum selesai makan, tapi kadang-kadang saya juga minum di sela-sela makan.
kira kira yang bener yang mana ya

ketika penyakit tersebut terjadi
Dokter penyakit dalam subspesialis konsultan gastroenterologi dan hepatologi.
ketika penyakit tersebut tersebut tersebut tersebut tersebut tersebut

Yang mengatur kapan waktu terbaik pada pola minum atau melarang minum selesai makan.
Namun, penting minum air selesai makan untuk memperlancar pencernaan.
Mencegah dilatasi atau pembengkakan lambung.
Justru malah kita membutuhkan minum air untuk memperlancar.
Makanan yang saat itu sedang kita konsumsi.
Karena kita tahu lambung itu seperti kantong.
Sehingga perlu dorongan air, dan ini mempermudah lambung untuk bekerja.
Memampatkan makanan itu untuk didorong ke usus 12 jari.
Menurutnya, waktu yang sangat dianjurkan untuk segera minum air.
Adalah ketika selesai makan dan bangun tidur.
Saat bangun tidur dianjurkan minum air putih dengan suhu normal atau hangat.
Untuk mencegah iritasi tenggorokan.
Selain itu, dianjurkan juga minum air selesai berolahraga.
Ketika mengeluarkan banyak keringat.
Air putih memiliki banyak manfaat untuk tubuh manusia.
Di antaranya menyehatkan pencernaan, menyehatkan kulit,
Meningkatkan daya ingat, mengatur lemak tubuh, menjaga kesehatan tulang.
Hingga membantu mengeluarkan racun dalam tubuh.
Jadi mulai sekarang jangan takut menentukan kapan waktu yang tepat untuk minum.
Baik setelah, di sela-sela, segera, atau menunggu sejenak sehabis makan.
Selama itu tidak berlebihan, air tetap akan berperan penting bagi manusia.
Mentari Detansil, Nabil Haris, Jakarta.